2 tahun sudah Wardih menahan rindu pulang ke kampung halaman di Boyolali, Jawa Tengah.
Dan pada Lebaran kali ini, ia pun sudah membulatkan tekadnya untuk pulang kampung.
Ia juga merasa beruntung bisa mengikuti program mudik gratis sepeda motor menggunakan kapal laut.
Ya karena makan dikasih.
Ya kita kan bisa ibaratnya yang muslim bisa sholat, bisa nyantai, nggak capek badan, enak.
Fasilitasnya bagus lah, fasilitasnya ada fasilitas untuk toilet, musola.
Ya, pokoknya lengkap lah, ada air panas, kalau mau nyeduh-nyeduh kopi ada.
Demikian juga bagi Nur Latifni.
Awalnya, ia tak memiliki rencana mudik ke
Kampungnya di Jepara, Jawa Tengah dengan alasan biaya.
Nggak bisa, nggak betah, capek.
Di samping capek kan otomatis ngisi bensin kan, perlu duit kan Pak.
Kalau nggak ada ini nggak bisa pulang saya.
Program mudik gratis sepeda motor ini digelar oleh Kementerian Perhubungan, Kementerian BUMN, PT Pelni, serta Pelindo.
Ya memang gini, kenapa sebenarnya
Inisiasi mudik motor ini agak mendadak karena kita awalnya berpikir ya semua bisa mudik melalui jalan darat.
Nah, itulah kenapa Pelni berinisiasi.
Ya udah, gimana kalau mudiknya kita bantu, walaupun sebenarnya kan pakai motor lucu gitu.
Tapi untuk mengurangi beban di jalan tol.
Untuk menghadapi Lebaran kali ini, PT Pelni mengerahkan sebanyak 9 kapal untuk mengangkut penumpang.
Targetnya untuk mudik dan arus balik kali ini, PT Pelni mengangkut 40.000 penumpang. Iwan Hermawan, Jimmy Chandra, Jakarta.